Aku tidak bisa menunggu lebih lama. Pak. Astagfirullahaladzim. Oh, Gusti Allah tuh nggak milih-milih kok. Coba itu ada bencana alam.
Makanya jangan merasa bahwa kalau mendapat cobaan itu baru dihukum oleh Gusti Allah. Loh, lah kok malah Simbok yang banyak menasehati sama Den Yanti. Oh, maafkan saya, Den. Nggak apa-apa kok, Mbok. Simbok ini kan sudah saya anggap sebagai orang tua saya sendiri. Malah saya dapat pelajaran gratis dari Simbok. Pelajaran agama,
Kau masih tetap marah?
Aku bicara di telepon begitu.
Aku kan bicara apa adanya.
Kalau kamu tetap bersikap begitu.
Tetapi aku pengen tahu.
Bagaimana kalau uangmu itu
Tetapi ternyata kamu kalah dalam tender.
Loh, kalau dari kemarin dulu kamu bilang begitu,
Kan tidak ada persoalan.
Tapi kemarin kan kamu minta cash.
Baik, aku buatkan sekarang.
Tapi senyum dulu dong.
Tapi kamu harus mengambilnya sendiri.
Kamu tidak tahu?
Sudah saya cegah, Pak, tapi Pak Wibowonya memaksa.
Ah, cari alasan saja.
Ada apa, Bang?
Siapa yang masuk tadi?
Kok wajahmu kusut begitu?
Bagaimana? Kita lanjutkan lagi bisnis kita?
Bukan aku mengusirmu.
Tapi aku lagi sibuk.
Lain kali saja kita bertemu. Oke?
Allahumma firli wali walidayya warhamhuma.
Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa ayah bundaku.
Seperti mereka menyayangiku di waktu kecilku.
Kok kamu masih di sini?
Teman-teman kamu sudah masuk dalam kelas.
Saya masih mau doa dulu, Pak.
Baiklah, kalau begitu segera kembali kelas.
Thank you.
kamu sedang membaca
saya mau bicara
Loh, loh, loh, loh.
Ini ngapa-ngapain sih?
Aja. Papa mau bicara. Penting. Bicara soal apa?
Kok tampangnya serius begitu? Jangan takut-takut.
Tin ah. Papa kalau mau bicara.
Dari tadi cuma mundar mandir.
Apa sih yang mau dibicarakan?
Ada apa dengan si Bram?
Ada apa sih, Pak?
Mama mengundurkan diri saja.
Alah, ini kan pasti gara-gara pisan.
Papa ini bagaimana sih?
Gampang-gampangnya dibuang.
Kita. Bukan, Ma, bukan. Bukan itu persoalannya.
Mama tidak bekerja lagi lah di sana.
Rasanya Bapak kurang enak.
Kalian masih menjabat.
Mama gak ngerti maksud papa deh.
Kok sekarang Papa baru merasa keberatan?
Dulu justru Papa yang menganjurkan.
Mama duduk di sana.
Dan di sana Mama kan hanya sebagai pengganti Papa.
Yang tidak mungkin duduk di situ.
Tapi kondisinya sekarang berbeda, Ma.
Kadang-kadang terjadi persaingan yang kurang sehat.
Untuk merebut jabatan.
Mama paham maksud Papa.
Ya, itu hanya alasan yang dicari-cari saja, Pak.
Siapa sih? Rekan sekantor Papa.
Yang sampai tidak punya perusahaan.
Coba sebut. Mama pengen tahu.
Ma, Papa tidak suka kalau persoalan kita.
Mama banding-bandingkan dengan persoalan orang lain.
Kalau orang lain jatuh.
Apakah Mama kepingin jatuh?
Kalau Papa mau bicara, silahkan.
Papa tidak mau bicara lagi.
Silakan saja, Mama.
Mama mau terus terang.
Sebenarnya ada persoalan apa?
Papa.
Mama ingin alasan yang sebenarnya.
Tadi yang Papa katakan.
Kan hanya sesuatu yang dicari-carikan.
Ya kan, Pak?
Kalau Mama menginginkan Bapak berterus terang.
Papa akan ceritakan semuanya.
Setelah Mama mengetahui semuanya.
Mama mau menuruti kemauan Papa.
Ini. Itu dia.
Mana tanggung jawab?
Begitu caranya.
Contoh pada anaknya.
Itu bukan rumah saya, Pak.
Ada tata caranya untuk memasukinya.
Kan saya ada sekretaris.
Yang datang itu orang tuamu sendiri.
Kalau orang tua.
Boleh sesuka hatinya masuk kantor anaknya.
Bukan kandang sapi.
Tapi kandang sapi lebih jauh.

Itu supaya kamu tahu.
Aku sudah menunggu 2 jam.
Dan kamu tahu sendiri.
Setelah menunggu 2 jam.
Sekarang ceritakan kepada mamamu.
Sebagai seorang preskom.
Kejadian apa di kantormu?
Ada kejadian apa sebenarnya, Bram? Mama jadi bertambah bingung. Kantormu itu sekarang sudah
Kamu mau ke mana?
Biarkan dia pergi.